Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kembali menjadi sorotan.
Bukan lagi bonceng-boncengan kayak begini.
Atau foto tos tangan kayak begini.
Kali ini beda, Kang Emil asik makan bareng dengan.
Orang nomor satu Jakarta, Anies Baswedan.
Yang unik, minumnya pakai teh botol di rumah makan.
Ada foto orang penting Partai Demokrat, Susilo Bambang Yudhoyono.
Apakah ini kode politik di 2024 bahwa keduanya siap berduet dengan siapa pun?
Maklum, tagline Teh Botol lagi ramai karena bocornya rekaman.
Salah seorang politikus PDI Perjuangan terkait Pilpres 2024.
Saat ditanyai oleh wartawan, Anies membantah.
Sengaja memilih tempat makan dan minuman saat bersama Kang Emil.
Kita.
Pertanian dulu. Kasih jalan, kasih jalan. Kita pangan dulu.
Netizen nyebut ABRI, Pak.
Nanti dah kita ngomong beras dulu sekarang.
Dikutip dari detik.com, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bertemu pada Jumat pagi.
Dalam rangka penandatanganan kerjasama daerah Sumedang.
Dengan DKI Jakarta.
Keduanya diketahui melaksanakan sholat subuh bersama.
Dan di pagi harinya melakukan penandatanganan kerjasama.
Didampingi Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir.
Di tempat berbeda, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Yang juga masuk dalam bursa calon presiden dari sejumlah lembaga survei.
Terlihat mendampingi Presiden Joko Widodo meninjau vaksinasi.
Di Pelabuhan Tanjung Emas Semarang, Jawa Tengah.
Bedanya, tidak ada minum teh botol di sana.
Nama Ridwan Kamil.
Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo.
Masuk dalam daftar calon presiden dari sejumlah lembaga survei tanah air.
Elektabilitas mereka pun saling mengejar dalam hitungan lembaga survei.
Tim Liputan CNN Indonesia.